Gimana Pak Haji? Enak buburnya? Enak, enak, enak.
Pengen hubungan kita diakhirin aja, Bang.
Kamu menginginkan.
Ya ampun, Rum. Abang benar-benar nggak nyangka kamu bisa mengucapkan kata perpisahan itu.
Walaupun kita gak bisa bersatu lagi.
Rum akan tetap mencintai.
Atlet SEA Games.
Lo kira gue ikan pari.
Cing, celana sobek tuh.
Obat yang dikasih sama si Nelwan udah lu minum?
Kayak bau terasi gitu.
Kali emang itu obat baunya memang begitu.
Itu obat yang ncing kasih manjur kagak sih?
Kok bau udang rebon?
Iya beneran manjur, Lam.
Kalau tuh obat kagak manjur.
Reputasi gue.
Sebagai ahli obat.
Ahli obat apa tukang jual obat nih?
Istilahnya 11-22 lah.
Kalau 11-12 beda-beda tipis.
Ya udah, lo minum aja banyak cincong.
Lo minum sesuai takaran yang gue anjurin.
Masa gitu aja nggak tahu.
Tapi ingat juga.
Minumnya jangan kedikitan.
Kalau niat baik itu mesti didahulukan.
Manjur.
Ini kebiasaan Umi nih.
Ini hari belum bikin sarapan. Aduh.
Jangan sewot dong, Bah.
Ntar jadi peot.
Sejak kapan Umi narkoba, ha?
Ingat umur nih.
Kita nyarapan bubur.
Ntar gengsi Abah turun.
Nggak usah rewel.
Biasa kita mau makan buburnya Haji Sulam.
Sekalian jalan pagi kali ya.
Kita ini mau sarapan buburnya Haji Sulam.
Nggak salah tuh.
Mau sarapan bubur Haji Sulam.
Jangan-jangan mereka udah damai sama keluarga Haji Sulam.
Udah gak musuhan kayak film kartun Tom dan Jerry.
Mentang-mentang udah akur sama Haji Sulam.
Sekarang ngefans sama buburnya.
Tak kenal maka tak sayang.
Makan bubur sambil silaturahmi.
Silaturahmi itu bikin panjang umur.
Udah tobat nih.
Kalau mereka udah bener pada baikan.
Biar nggak ada lagi ribut ribut di kampung.
Udah jauh nih ya.
Lu berdua mau ke mana sih?
Kayak pengungsi begitu?
Kita berdua ini bisnis pindahan tetangga.
Yang penting ada fulusnya.
Lagian Pak Haji kagak pernah ngasih kerjaan kita lagi.
Mentang-mentang udah akur sama Haji Sulam.
Emangnya tega nih ngeliat kita begini nih.
Dibayar.
Kita doain mudah-mudahan musuhan lagi.
Ajar nih orang. Ayo.
bener kan kata emang
Bener kan kata Mamang?
Haji Muhyiddin tuh sama bininya cuma pura-pura baikan.
Si Mahmud aja bisa bilang begitu.
Tapi lah bingung, Mang.
Kalau itu emang bener.
Maksudnya apaan ya mereka pura-pura baikan gitu?
Ya memang tidak tahu.
Yang pasti ada udang di balik batu.
Bener kan kata Mamang?
Haji Sulam teh kudu hati-hati menghadapi Haji Muhyiddin dan bininya.
Jangan sampai kena tipu.
Abang dapat berita dari mana?
Laila yang kasih tahu.
Lela tau dari mana?
Kan semalam nggak ada, Lela.
Lela sendiri juga taunya dari Babe.
Tadi malam Babe marah-marah.
Dan bilang kalau Pak Haji Muhyiddin itu cuma pura-pura baik sama Pak Haji Sulam.
Jadi ini omongan keluar dari mulut Babe.
Wah, tumben nih sepi lam.
Masih ada buburnya, Lam?
Masih, masih banyak.
Begini dua dah.
Dia bengong.
Mang Ojo suka jantung.
silahkan dimakan pak haji
ehus lam pak haji
hepet berkhayang kok
kalau menurut thirty in jerusalem parah parahan

Gimana Pak Haji? Enak buburnya?
Enak, enak, enak.
Ya, silakan.
Dari pasar, Roh?
Tahu nih tumben gue kepengen makan bubur.
Kayak orang ngidam aja.
Yaudah ayah ke dalam dulu ya.
Eh, jangan sampai bosan-bosan nih datang kemari.
Baru gue kasih tahu kebusukan abang gue.
Lu belum pernah minum air seember ya?
Salah abang lo si Muhyiddin.
Ngapa lo sangkut pautin sama anak gue si Atika, ha?
Eh, pokoknya gue kagak setuju, gue kagak mau.
Ya ilah Bari, tinggal izinin doang.
Kalau begitu kita jadi penonton aja dah.
Eh, gue tetap kagak mau. Ah.
Sekali nggak mau, gue tetep kagak mau.
Tapi ntar yang nolongin Haji Sulam siapa?
Ya kagak ada orang kita penolong.
Eh, Mut, lu mau gak gue jodohin?
Mas siapa itu?
Sama anak salah kawin kagak lu pada beset.
Wah, bapak mertua bisa aja.
Jangan lupa, hari ini kamu harus menyerahkan laporan kunjungan ketiga tempat kemarin.
Karena akan dipakai untuk rapat dengan vendor.
Iya Pak, saya akan segera siapkan.
Aduh, gimana nih? Kenapa sih Robi gak angkat telepon aku?
Ayo berangkat dulu ya.
Cing. Sulam cuma bisa bantu doa.
Cing, makan dulu kuenya buat ngisi perut.
Makan dulu apa sekarang?
Makan kue sekarang.
Sekarang keren dulu makanya.
Udah jam berapa nih? 9 kali ya?
Kok belum kelihatan? Apa dia kagak kerja apa bagaimana?
Kalau menurut aye, si Robi lagi patah hati, tatapan matanya kosong.
Si Robi, si Robi kan anak jagoan begitu. Masa cemen sama cewek gara-gara patah hati aja.
Si Empok nggak percaya. Yang namanya patah hati itu nggak mandang bulu.
Mau pangkatnya tinggi kek, derajatnya tinggi.
Kalau orang udah kena patah hati, sekuat apa pun dia pasti cemen juga akhirnya.
Iya, semalam sih gue lihat dia memang rada-rada lemes gitu kelihatannya.
Nah, tentu dia tuh tanda-tandanya.
Kalau si Robi patah hati, berarti dia.
Putus dong sama si Rumana. Aduh, padahal gue ngarepin banget dia itu bisa jadian sama si Rumana.
Mak, yang namanya jodoh itu di tangan Allah kan. Nggak bisa dipaksain.
Ya, tapi gue pengen banget deh punya mantu dia itu si Rumana. Waduh, udah anaknya cantik ya, pinter.
Ya Allah, ilmu agamanya.
Lu tahu dong.
Sesempurna apa pun Rumana, kalau memang gak jodoh, mau digimanain lagi, Ma?